3 hari menjelang keberangkatannya ke SEA Games Filipina,
Tim nasional bola basket Indonesia menjalani partai uji coba terakhir.
Melawan klub Pelita Jaya Jakarta untuk memantapkan skill dan juga teknik.
Setelah pulang dari tryout di Serbia.
Tim nasional bola basket Indonesia melakukan serangkaian laga uji coba.
Sebelumnya dengan klub Satria Muda dan kali ini melawan tim Pelita Jaya.
Tim nasional Indonesia sudah terlihat sangat padu.
Permainan sangat cepat diperagakan oleh tim nasional.
Dalam pertandingan ini, tim nasional menang 68.
Tim nasional mengaku sangat siap menghadapi SEA Games besok. Di Serbia kan pemain-pemainnya rata-ratanya tingginya tinggi banget kan maksudnya. Jadi kita juga udah ngebiasain pola kita buat mengantisipasi.
tim nasional menang enam puluh delapan delapan puluh satu
Days in Serbia we play very tough nine games with better teams, bigger size, but day by day we were improving. In the end we have three or four very competitive games with the Serbian teams. Dalam gelaran SEA Games 2019 Filipina kali ini,
Tim nasional tidak menggunakan pemain naturalisasi.
Setelah uji coba dengan Pelita Jaya.
Tim nasional akan bertolak ke Manila pada tanggal 2 Desember nanti.